Sukses di pasar domestik dalam negeri, PT Industri Jamu dan Farmasi Sido Muncul melebarkan sayap ke luar negeri.
Dengan membawa produk andalannya, jamu Tolak Angin, Sido Muncul mencoba menjajaki pasar Asia Tenggara dengan tujuan pertama, Filipina.
Ekspor perdana Tolak Angin ke Filipina secara simbolis dilepas langsung oleh Presiden Direktur Sido Muncul Irwan Hidayat.
Juga didampingi oleh Kepala Badan POM, Penny Kusumastuti Lukito.
Sebelum resmi melakukan ekspor perdana ke Filipina, Sido Muncul terlebih dulu menjajaki pasar dengan menjual produknya di toko-toko produk Indonesia.
Jamu Tolak Angin diperkenalkan sebagai suplemen makanan.
Proses ekspor produk jamu Sido Muncul ke luar negeri dilakukan secara hati-hati dan mengikuti regulasi negara yang dituju.
Kalau dulu sebagian kan masuk di toko-toko Indonesia, toko-toko.
Tapi sekarang ini masuk ke mainstream.
Jadi apotek, toko farmasis, modern outlet, ini semua masuk.
Lebih masif.
Ini kan termasuk food supplement ya.
Jadi tergantung dari kondisi pasar di sana.
Tapi minimal kalau bisa masuk secara formal ke semua negara.
Tentunya itu menjadi sesuatu.
Ya kalau ekspornya mobil gitu kan beda sama jamu toh.
Product. Filipinos will buy it and take it.
Filipinos believe in the health benefits of Tolak Angin.
So yeah, Filipinos will consume the Tolak Angin.
If Indonesians take it, Filipinos will also take it.